Peringatan Hari Kemerdekaan yang ke-77 Republik Indonesia juga dirayakan oleh warga negara Indonesia di luar negeri.
Salah satunya di Beijing, Tiongkok.
Dan sudah bergabung melalui sambungan Zoom, Wakil Duta Besar Indonesia untuk Republik Indonesia.
Atau maksud kami untuk Republik Rakyat Tiongkok, Dino R. Kusnadi.
Halo, selamat malam Dea.
Baik ya Pak.
Alhamdulillah kami semua sehat di sini.
Bapak, ini kan pemerintah Tiongkok masih memperlakukan kebijakan zero COVID policy.
Bagaimana kemudian pelaksanaan acara peringatan HUT 77 RI di tengah adanya kebijakan ini?
Apakah bisa membuat kemeriahan tertentu atau memang harus menahan diri dalam rumah?
Alhamdulillah tahun ini sudah bisa penuh menyelenggarakan tatap muka.
Pengibaran bendera dan juga ramah tamah dengan masyarakat Indonesia yang ada di Beijing.
Yang kurang lebih dihadiri pada masa puncaknya itu 200 orang.
Wow, cukup banyak ya.
Kemeriahan ini memang sudah sangat dikangenin sama masyarakat Indonesia yang di Beijing.
Karena pertama kali ini pemerintah lokal Beijing itu memperkenankan kita melakukan pertemuan.
Dan juga tatap muka sambil juga memperhatikan protokol kesehatan.
Tapi semuanya berjalan dengan lancar dan penuh kemeriahan.
Berarti total sudah ada dua kali ulang tahun yang memang harus dilewatkan karena ada pandemi ya, Pak Dino?
Memang setiap tahun kita juga mengadakan, namun formatnya terbatas.
Karena jumlah orang itu tergantung sama kondisi yang ada di Beijing.
Tahun lalu pun kita melakukan.
Hal yang sama, tapi hanya secara internal dan jumlahnya terbatas.
Baru kali ini kami membukakan pintu selebar-lebarnya untuk masyarakat Indonesia di Beijing untuk hadir secara terbuka.
Iya, karena 200 orang cukup banyak.
Apa saja Pak rangkaian acara peringatan HUT 77 RI tahun ini di sana?
Apakah ada acara khusus biasanya kalau di KBRI ini kan makan bareng dan mungkin games atau bermain bersama?
Benar benar. Memang tujuannya kita kan terus untuk memupuk nilai-nilai kebangsaan kita ya bagi masyarakat kita.
Jadi apa yang kita lakukan itu tidak berbeda yang dilakukan di Indonesia.
Kita mengadakan sebelumnya rangkaian kegiatan olahraga.
Terus kemudian juga kita melakukan kerja bakti di sekitar kantor.
Begitu juga dengan potong tumpeng pada saat acara merayakan setelah pengibaran bendera.
Dan juga permainan anak-anak juga bagi keluarga KBRI sama masyarakat itu juga kita lakukan.
Wow, banyak sekali ya ternyata kegiatannya di sana karena sudah boleh keluar rumah ya.
Pak Dino, kalau tadi kan Pak Dino menceritakan yang ada di Beijing.
Apakah KBRI punya informasi mengenai acara peringatan hari ulang tahun RI bagi WNI di luar Beijing?
ya memang kita juga monitor
Ya, memang kita juga monitor lewat grup WeChat.
Banyak juga masyarakat kita yang ada di luar Beijing melakukan secara paralel.
Memang tadi pagi ketika kita mengadakan upacara bendera.
Kita juga melakukan live lewat Zoom acara pengibaran bendera.
Dan bisa disaksikan oleh masyarakat Indonesia di seluruh RRT.
Tapi masyarakat Indonesia yang dikelola sama KJRI Shanghai.
Dengan KJRI Guangzhou.
Itu juga melakukan kegiatan serupa.
Jadi lumayan meluas lah kegiatan perayaan ini.
Ada di Shanghai, ada di Guangzhou, tentunya ini menuntaskan kekangenan WNI yang ada di RRT ya Pak Dino ya.
Ya Pak Dino.
Ini kan tema hari ulang tahun 77 RI adalah pulih lebih cepat, kemudian bangkit lebih kuat.
Bagaimana KBRI Beijing mengimplementasikan tema ini dalam diplomasi RI di Tiongkok?
Ini tentu saja apa yang kami lakukan semata mata adalah mengikuti arahan dan juga prioritas yang ditetapkan oleh pemerintah.
Jadi jauh sebelum tahun kita memperingati 77 tahun ini.
KBRI juga sudah secara gencar memperoleh kerjasama dengan RRT di bidang kesehatan.
Terutama mengenai pengadaan vaksin.
Kalau kita ingat di awal 2000.
Suplai vaksin yang diperoleh dari RRT itu membuat Indonesia tepat waktu melakukan vaksinasi.
Kalau nggak salah kan Januari 2021 Bapak Presiden melakukan vaksinasi yang memang disuplai oleh dari RRT.
Ini mungkin manifestasi dari dukungan RRT penuh terhadap upaya Indonesia untuk pulih lebih cepat.
Sementara untuk kita pulih lebih kuat.
Nah, ini berkat memang kerjasama semua pihak dalam mengelola hubungan diplomasi kita.
Baik di dalam negeri, baik KBRI maupun kerjasama dengan pemerintah RRT.
Baik, luar biasa sekali ya ini ulang tahun ke-77.
Dengan temanya pulih lebih cepat, bangkit lebih kuat, tentunya hubungan antara RRT dengan
Republik Indonesia semakin erat untuk bisa membuat hal hal positif bagi kedua negara.
Terima kasih Bapak Dino R. Kusnadi, Wakil Duta Besar Indonesia untuk Republik Rakyat Tiongkok sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.